Angin kencang disertai hujan deras yang terjadi Senin kemarin.
Langsung menerbangkan sejumlah genting rumah warga.
Di Desa Tempuran Ponorogo, Jawa Timur.
Sebuah pohon sawo berukuran besar tumbang menimpa rumah semi permanen.
Milik pasangan lansia Slamet dan Kina.
Akibatnya seorang nenek 73 tahun tertimbun material bangunan rumah.
Selama hampir 30 menit.
Saat kejadian, korban tengah memasak nasi di dapur.
Kini pasutri renta ini terpaksa mengungsi ke rumah saudara.
Karena rumah mereka sudah hancur rata dengan tanah.
Sementara di Bogor, Jawa Barat, hujan deras yang mengguyur selama 2 jam.
Membuat puluhan rumah di Kelurahan Kencana.
Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat.
Terendam banjir hampir 1 meter pada Selasa sore.
Diduga banjir terjadi akibat tanggul selokan jebol.
Usai aliran kali meluap.
Selain banjir, cuaca ekstrim juga mengakibatkan.
Tebing turap setinggi 5 meter di belakang permukiman.
Longsor dan menimpa satu unit rumah.
Akibatnya bagian dinding di dua ruangan jebol.
Hingga tertimbun material kayu dan tali.
Di Sulawesi Selatan sedikitnya 5 penerbangan.
Tujuan Bandara Sultan Hasanuddin Makassar di Maros.
Harus dialihkan ke Bandara.
Terdekat akibat cuaca ekstrim.
Empat pesawat yang mengarah ke Makassar.
Mendarat di Bandar Sepinggan Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sementara satu pesawat lain dialihkan ke Bandara Samratulangi.
Manado, Sulawesi Utara.
Di Jakarta, angin kencang membuat papan reklame.
Berukuran besar yang sudah rapuh roboh.
Di persimpangan Gandaria City.
Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Selasa sore.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun arus lalu lintas di sekitar lokasi.
Khusus untuk wilayah DKI Jakarta,
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Seperti dirangkum cnnindonesia.com.
Menyampaikan peringatan dini.
Terkait potensi hujan disertai petir dan angin kencang.
Di tiga wilayah DKI Jakarta.
Pada hari ini, Rabu 20 Oktober.
2021. Meski pagi hari cerah,
Pada siang hari, hujan petir diprediksi.
Mengguyur Jaksel dan Jaktim.
Sementara Jakbar dan Jakarta Pusat.
Kemungkinan hujan sedang.
Wilayah Jakarta Utara.
Serta Kepulauan Seribu.
Rabu pagi, hujan deras yang mengguyur.
di kawasan gunung sulawesi
Sungai Ciliwung membuat pintu air.
Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat.
Kembali dipenuhi tumpukan sampah.
Derasnya hujan membuat pintu air Depok.
Sempat menyentuh level siaga 3.
Atau pada ketinggian 203 cm.
Agar tidak menyumbat aliran kali.
Dua unit alat berat dikerahkan.
Untuk mengangkut tumpukan sampah ke bantaran kali.
Sejak dari pos pantau.
Kita terima informasi.
Pos Pantau Ciliwung di Depok.
Memasuki kondisi siaga.
Tiga.
Sampai ini kurang lebih 4 atau 6 jam.
Dan kurang lebih jam 3 dini hari.
Sudah memang masuk ke pintu air Manggarai.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Juga meminta masyarakat bersiap.
Menghadapi fenomena badai Lanina.
Yang akan dimasuki Indonesia pada November 2022.
Hingga Februari 2020.
Curah hujan mengalami peningkatan.

Pada November, Desember, Januari.
Yaitu terutama di wilayah Sumatera bagian selatan.
Kemudian Jawa, Bali.
Hingga NTT, Kalimantan bagian selatan.
Kemudian Sulawesi bagian selatan.
Ini maka tahun ini diprediksi relatif sama.
Akan berdampak pada peningkatan curah hujan bulanan.
Bencana hidrometeorologi seperti hujan deras.
Longsor, banjir bandang.
Hingga badai tropis berpotensi besar terjadi.
Akibat meningkatnya curah hujan pada periode musim hujan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.